Sukses meraup untung dari budidaya iguana hijau, Agus Konok, seorang pria asal Denpasar, Bali, mencoba.
Peruntungan lain dengan mengembangbiakan iguana hitam atau Ctenosaura similis. Iguana hitam asal
Meksiko selintas mirip dengan iguana merah ataupun hijau. Namun, jika diperhatikan secara seksama, kulit
Iguana terlihat seperti buaya. Di tanah air, belum begitu banyak breeder dari iguana hitam sehingga
Harganya pun masih tergolong mahal. Untuk satu ekor anakan dijual 2,5 juta rupiah.
Sementara untuk iguana hitam dewasa dijual 30 juta rupiah per ekornya. Ini karena bentuknya unik.
Dan masih jarang yang ke breeding sih di Indonesia.
Selain harganya yang masih mahal, iguana hitam ini memiliki perbedaan dalam hal makanan dengan iguana merah dan hijau.
Iguana hitam masuk dalam golongan omnivora atau pemakan segala.
Mulai dari sayur hingga serangga atau binatang kecil lainnya.
Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit.
kira kira seperti itulah ungkapan
yang bisa diperhatikan sebagai bukit yang terkenal di indonesia
Yang bisa diberikan kepada Fathu Roin.
Seorang pemuda asal Madiun, Jawa Timur.
Gara-gara pandemi COVID-19,
Ia justru jadi punya hobi baru.
Yaitu mengoleksi tanaman pemakan serangga.
Salah satu koleksi pertamanya adalah kantong semar.
Saat ini, Roin memiliki setidaknya 10 macam jenis tanaman karnivora.
Yang ia koleksi di pekarangan rumahnya.
Mulai dari tanaman lokal hingga luar negeri.
Perlu metode khusus saat merawat tanaman karnivora.

Suhu serta pemberian pakan harus diperhatikan.
Agar tanaman bisa tumbuh dengan baik.
Kerumitannya soalnya ini kan dari jauh-jauh.
Rata-rata ya luar pulau.
Kalau sampai sini, kalau nggak kuat biasanya ya tewas, mati.
Hingga kini, ia masih terus membudidayakan tanaman-tanaman karnivora.
Dari berbagai jenis dan negara.
Sehingga belum ada niatan untuk menjual.
Namun ia mengaku.
Pernah menjual salah satu tanaman kantong semar.
Miliknya hingga 2 juta rupiah kepada seorang kolektor.
Tim Liputan CNN Indonesia.